Jadi kamu nggak boleh manggil aku kayak gitu. Lagian aku juga memang nggak pernah punya teman deket kok. Ratu, gue pengen minta maaf soal yang kemarin. Nggak ada lagi yang perlu diomongin. Tapi, Udahlah. Oke, kalau gitu gue ngomong.
Sama bokap lu sendiri. Belum beres gimana kamu? Hah? Pak, aku mau ngomong. Ya sudah, sudah. Nanti saya telepon lagi kamu, ya. Ada apa? Aku mau mulai sekarang kita tukeran supir. Kenapa?
Tapi kamu nggak perlu dimasukin ke hati, ya. Ratu itu memang seperti itu. Sama dengan supir-supir yang lalu, marah-marah terus. Tapi ya, besoknya juga baik lagi. Maafkan saya, Pak. Ya, nggak apa-apa. Hari ini kamu nyupirin dia dulu ya. Besok baru gantian, ya. Baik, Pak. Ratu, hari ini gue terakhir jadi supir lo. Jadi biar
Pasti kamu mau bilang.
Kalau di zaman sekarang ciuman itu nggak punya arti apa-apa.
Sebelumnya aku itu udah nganggap kamu kayak saudaraku sendiri.
Karena aku selalu ngerasa aman dan nyaman berada di dekat kamu.
Makanya aku percaya sama kamu.
Tapi setelah apa yang kamu lakukan kemarin,
Kamu benar-benar bikin harga diri aku hancur.
Terserah lu mau percaya atau enggak.
Tapi kemarin itu gue tuh nggak sadar.
Gue menyesal, Ratu.
Bagus kalau kamu nyesel.
Tapi mulai sekarang kita nggak perlu ketemu lagi.
Ram, waktu itu aku lihat kamu.
Tapi kayaknya kamu gak lihat aku deh.
Kamu apa kabar sih, Ram?
Yang bisa aku kerjain, aku kerjain.
Kamu cocok juga pakai baju dokter.
Sekarang kamu kuliah di mana, Ram?
Aku tuh nggak ngelanjutin kuliah.
Pas kemarin habis lulus sekolah ya.
Tapi baru-baru ini aku mulai belajar lagi loh.
Ngejar ketinggalan selama bertahun-tahun kemarin.
Bagus dong kalau kayak gitu.
Sekarang di mana?
Sebentar lagi saya ke sana.
Kamu kayaknya sibuk banget.
Aku pamit dulu deh.
Aku boleh tahu nomor telepon kamu nggak?
Makasih ya.